Dan untuk mengetahui persoalan ini bergabung bersama kami produser lapangan CNN Indonesia ada Sandra Insana.
Sandra, selamat siang. Sandra, bisa diinformasikan kepada kami sebelumnya.
Perkara sengketa lahan ini kapan terjadinya? Sejak kapan terjadinya?
Apa yang kemudian melatar belakangi pemilik lahan untuk mendirikan tembok di sana?
Apakah memang pembayarannya belum tuntas atau seperti apa, Sandra, informasi yang Anda dapatkan? Ya, selamat siang Puspa. Sebelumnya saya ini memang sudah berada di Jalan Kampung Perigi, tepatnya di depan SDN Lengkeng Karya ya, yang ada di Kecamatan Serpong Utara, Tangerang.
Selatan. Dan suasana saat ini juga untuk anak-anak sekolah sudah mulai pulang seperti itu. Dan

Lebarnya ini sekitar 1 sampai dengan 1,5 meter saja. Dan memang terkait dengan hadirnya tembok ini berawal dari polemik antara pemerintah Kota Tangerang Selatan dengan pemilik tanah seperti itu.
Jadi pemilik tanah memang sempat diinformasikan bahwa sejak 2015 sudah menginformasikan bahwa ini tanah miliknya dan minta dibebaskan seperti itu.
Namun memang untuk prosesnya sendiri masih belum berjalan hingga kini di tahun 2020.
Kemudian juga kemarin sudah diinformasikan, sudah dikoordinasikan terkait dengan bagaimana harusnya.
Dan untuk pendanaannya sendiri memang masih menunggu APDB yang akan keluar baru di bulan Oktober.
Untuk saat ini proses belajar mengajar memang bisa terselenggara karena memang untuk siswa, wali murid, guru ini masih bisa memasuki ya.
Namun nanti rencananya untuk dinding ini memang akan dibangun seperti itu, namun dipindahkan pintu masuknya ke bagian samping sekolah.
Untuk mengetahui juga lebih jelas bagaimana pendapat sisi lain dari yang juga.
Terdampak ini yaitu wali murid. Saat ini saya sudah bersama dengan Pak Mamat.
Pak Mamat, selamat siang Pak.
Ya, selamat siang.
Pak Mamat boleh cerita ini wali murid dari kelas berapa dan ini kan sudah ada sejak awal ajaran baru ya Pak ya?
Gimana nih Pak? Cukup mengganggu juga kah Pak sebagai wali murid juga siswanya? Bagaimana tanggapannya Pak?
Ya iyalah sebenarnya mengganggu, cuman ya gimana ya kan ini masalahnya kita mau tiba ngikutin pihak sekolah aja lah.
Masalahnya ini di pagar begini ganggu, jadi kurang, nggak bebas, kasihan sama tukang-tukang dagang ini kan.
Iya, jadi begitu aja.
Nggak bebasnya gimana? Mungkin kalau anak-anak kan biasa susah diatur ya. Jadi kalau masuk-masuk sekarang jadi lebih mantri kah seperti itu.
Ya iyalah, motor aja nggak bisa masuk sekarang, pada bang pada di depan motor nggak bisa masuk sekarang.
Jadi susah juga, ribet jadinya, sempit jalannya.
Baik, Puspa, itu sedikit gambaran wawancara kami dengan salah satu wali murid karena.
Tadi kita juga sudah sempat berbincang-bincang dengan yang lainnya.
Jadi masalah terganggu dalam hal untuk masuknya siswa ini lebih mengantri seperti itu.
Terkait juga lebih ke perasaan ya para orang tua siswa yang biasanya mengantarkan anak ke sekolah ini di tembok beton seperti ini, jadi ada perasaan sedih.
Dan diharapkan juga tentunya ini tidak mengganggu semangat dari para siswa untuk tetap bersekolah.
Nah, pandangan lainnya juga yang di sini banyak dikeluhkan itu dari pedagang. Saat ini saya sudah bersama.
Dengan Pak Ali.
Pak Ali, ini sudah tahu polemik ini dari kapan?
Udah seminggu ini sih.
Terkait dengan yang ditempati ini juga lahannya merupakan lahan milik orang lain, ada kekhawatirankah Pak?
Sebagai pedagang jajanan SD di depan SDN Lengkong Karya ini.
Kalau kekhawatiran mah ada gitu kan.
Kalau itu makan mau gimana lagi.
Kalau kita mah cuma bisa pasrah aja.
Baik, terima kasih.
Pak Ali, itu dia Puspa sedikit gambarannya.
Memang tentunya pemagaran tembok beton ini memperjelas polemik yang memang selama ini telah terjadi.
Kekhawatiran memang ada dari pihak pedagang, kemudian juga kenyamanan dari pihak wali murid ataupun siswa terganggu.
Tetapi terlepas dari itu semua, tentunya mengikuti hukum yang berlaku saat ini sedang dalam proses bagaimana polemik permasalahan tanah.
Antara Pemkot Tangsel dengan pemilik tanah ini masih terus berlangsung.
Bagaimana terkait itu tentunya kita masih menunggu lebih lanjut.
Tapi untuk musyawarah sendiri ini telah berlangsung baik, pihak sekolah dan dikatakan pihak sekolah dan pemilik tanah pun sebenarnya berhubungan baik.
Jadi permasalahannya lebih kepada pemerintah Kota Tangerang Selatan dengan pemilik tanah.
Baik, Sandra Insanasari, terima kasih atas laporan Anda dari Tangerang, Banten.